Presiden Joko Widodo menginstruksikan agar pemerintah daerah tidak menahan belanja.
Agar tetap menciptakan pertumbuhan ekonomi di daerah.
Jokowi mempertanyakan realisasi serapan APBD pada akhir tahun ini tercatat jauh lebih rendah.
Bila dibandingkan dengan tahun lalu.
Jokowi meminta agar pemerintah daerah segera merealisasikan APBD.
Yang telah ditransfer oleh Kementerian Keuangan pada tahun ini.
Jokowi mengungkap pada tahun lalu jumlah kas APBD yang tersimpan di bank berada di kisaran 220 triliun rupiah.
Pada akhir tahun ini jumlahnya masih sekitar 278 triliun rupiah.
Jokowi menilai upaya pemerintah untuk mencari aliran modal dari luar negeri.
Akan menjadi sia-sia apabila pemerintah daerah tidak membelanjakan dana tersebut.
Kita ini cari investasi agar dapat.
Arus modal masuk yang sudah ada di kantong nggak dipakai.
Ini kalau cepat direalisasikan, cepat dibelanjakan.
Ini mempengaruhi pertumbuhan ekonomi di daerah, hati-hati.
Tadi saya sudah perintahkan ke Pak Mendagri.
Tolong dicek satu persatu.
Ini ada persoalan apa?
Situasi sangat sulit, tetapi malah uangnya didiemin di bank.